Pemerintah menawarkan peluang investasi pengembangan 5 destinasi pariwisata super prioritas.
Selain Danau Toba, Borobudur, Labuan Bajo, Mandalika, dan Likupang Provinsi Sulawesi Utara diharapkan dapat menciptakan ragam destinasi pariwisata baru dengan tetap mempertahankan ciri khas daerah.
Program-program prioritas pemerintah di bidang pariwisata tidak lain adalah sebagai visi pemerintah untuk menciptakan salah satu pengembangan ekonomi baru di bidang pelancongan.
Tak heran, pemerintah tidak hanya mengembangkan Bali sebagai ikon wisata populer yang sudah dikenal, tetapi berkembang merata ke semua daerah, termasuk wisata bahari Likupang di Minahasa Utara.
Kita tahu Bapak Presiden Jokowi juga menargetkan.
Semua program-program prioritas beliau tidak ada yang mangkrak. Nah, termasuk di dalamnya 5 destinasi super prioritas ini.
Dan kami terus berkoordinasi, selalu melakukan rakor, baik Zoom maupun secara luring dengan kementerian terkait untuk terus mendorong, mengendorse, memberikan fasilitas-fasilitas yang lengkap bagi Likupang sebagai destinasi super prioritas.
Berbagai pembangunan infrastruktur pendukung dan SDM masyarakat sekitar terus diupayakan agar Likupang siap menjadi destinasi wisata.